Dunia kedokteran ortopedi modern, penyembuhan kasus patah tulang.
Kini lebih banyak memanfaatkan implan buatan yang terbuat dari logam.
Karena dinilai lebih unggul daripada menggunakan gips.
Dan berkat kemajuan teknologi, Lembaga Pengetahuan Indonesia atau LIPI.
Berhasil menemukan formula logam yang tentunya aman dan tidak meracuni tubuh.
Jika digunakan sebagai implan tulang permanen.
Dan informasinya sekaligus harus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Jangan lupa bahwa tayangan-tayangan kami juga bisa Anda saksikan di channel YouTube CNN Indonesia.
Di playlist teknologi dan gadget.
Saya Aziza Hanum pamit undur diri, jangan pernah berhenti untuk berinovasi.
Angka kecelakaan atau patah tulang di Indonesia itu sekitar 8 juta orang per tahun.
Sehingga dari situ dan hitungan harga dan kebutuhannya itu sangat-sangat tinggi sekali.

Impor, mahal, dan belum tentu cocok dengan tubuh atau tulang orang Indonesia.
Nah, semenjak tahun 2005, Lembaga Ilmu Pengetahuan Indonesia.
Melalui Pusat Penelitian Metalurgi dan Material itu melakukan litbang implan.
Saya Kepala Pusat Penelitian Metalurgi dan Material Lembaga Ilmu Pengetahuan Indonesia.
saya memiliki peluang untuk membuat implan di indonesia
Implan adalah jenis alat kesehatan yang dimasukkan ke dalam tubuh manusia.
Utamanya untuk menggantikan tulang yang mengalami kerusakan akibat patah tulang.
Ataupun penyakit degeneratif kayak osteoporosis, osteoartritis.
Ada juga implan khusus untuk gigi.
Jadi misalnya untuk dental seperti itu.
Persen lebih masih impor.
Baik sebagai bahan baku maupun sebagai

Implan jadi ya, sebagai komponen jadi seperti itu.
Salah satu tantangan dari penggunaan implan stainless steel.
Itu adalah keberadaan tiga elemen, yaitu aluminium, nikel, dan vanadium.
Yang bila di dalam tubuh dan jangka waktu tertentu.
Itu bisa menyebabkan cytotoxicity.
Jadi racun kemudian sekaligus alergi terhadap tubuh manusia.
Pengalaman dan jejak rekam Lembaga Ilmu Pengetahuan Indonesia.
Pusat Penelitian Metalurgi dan Material semenjak 2005.
Yaitu paduan kobalt, paduan titanium, dan paduan magnesium.
Ini adalah implan untuk sendi lutut.
Implan ya. Ini terbuat dari titanium.
Karena sendi lutut membutuhkan.
Tingkat elastisitas logam yang cukup tinggi.
Dan itu bisa diperoleh dari paduan titanium.
Berikutnya ini adalah sama knee joint implant, ini yang dari cobalt.
Pada intinya keduanya bisa, baik dari kobalt maupun implan.
Tetapi masing-masing punya kelebihan.
Kalau titanium dia mengakomodir elastisitas yang tinggi.
Sedangkan kalau kobalt dia tahan korosinya bagus sekali.
Nah, di sini adalah bagaimana tantangannya mengembangkan implan.
Yang murah, kemudian cocok dengan kondisi tubuh manusia Indonesia.
Kemudian diharapkan bisa masuk suatu sistem kesehatan nasional, misalnya BPJS.
Sehingga terjangkau ke seluruh masyarakat.